Sebagai event business to business, Bali and Beyond Travel Fair 2018 mempertemukan agen wisata lokal dengan operator wisata dunia.
Berbeda dari tahun sebelumnya, BBTF 2018 menggandeng beberapa agen wisata negara tetangga untuk mendongkrak pariwisata.
Potensi transaksi yang ditargetkan mencapai 7,71 triliun rupiah.
Inilah Morotai, surga tersembunyi di Maluku Utara.
Pernah menjadi saksi sejarah Perang Dunia Kedua, Morotai kini menjelma menjadi destinasi wisata bahari kelas dunia.
Tak hanya satu pulau, wisatawan yang datang ke Morotai juga akan disuguhi tur mengelilingi pulau-pulau kecil di sekitarnya atau hopping islands.
Menjadi top destinasi, promosi Morotai pun kian digencarkan, seperti melalui event Bali and Beyond Travel Fair 2018.
Morotai masuk menjadi top 10 destinations yang menjadi garda terdepan mendongkrak pariwisata Indonesia.
Sementara ini kami punya confirm appointment dengan 18 negara ya, ada sekitar 112 travel agents.
Hotels, operators, dan sebagainya.
Yang confirm akan datang ke Morotai dari mulai bulan September tahun ini dan seterusnya.
Jadi kita harapkan BBTF ini ada terus ya setiap tahun, jadi kita bisa lebih banyak menjual Morotai, memperkenalkan Morotai ke dunia begitu ya.
Tak hanya Morotai dan destinasi wisata lokal lainnya, Bali and Beyond Travel Fair tahun ini juga menggandeng seller dari luar negeri.
Yang bisa mengkombinasikan paket wisata.
Negaranya dengan paket wisata Indonesia. Salah satunya adalah Thailand.
I think it's a good opportunity for all the tour agent to come.
Because we Central and thanks to the Bali.
yang malam ini kita memiliki pemeriksaan yang bagus dan sejauh ini kita telah bertemu banyak pelanggan tur
And I think that it's a great thing that it's
Not just Indonesian, but it's got all the.
Different country that I think that.
It's a great opportunity.
Tahun ini, BBTF kedatangan 320 buyers dari 41 negara dan 241 sellers.
Tak hanya menarik minat pasar di kawasan Asia dan Eropa, menginjak tahun kelima penyelenggaraannya,
BBTF telah berhasil menarik pasar Amerika Serikat, seperti pelaku usaha wisata dari Chicago ini.
I always wanted to promote Bali.
I've been in this industry for 26 years now.
And I came from United States, and then there are a lot of people in United States, they wanted to come to Bali.
So I wanted to promote Bali within the American.

ini adalah kesempatan yang membutuhkan banyak penyelenggaraan banyak pelanggan tur di sini
Here, then like working directly with them and then promote in the US market.
Yang mempertemukan agen wisata Indonesia langsung dengan operator wisata dunia.
Tahun ini, BPTF 2018 menargetkan potensi transaksi sebesar 7,71 triliun rupiah.
Serta bagaimana perbandingan keuntungan dari tahun ke tahun.
Kami akan bergabung dengan Tiffany Raitama yang sudah ada di Nusa Dua, Bali.
Kalau kita lihat memang berbeda dengan travel fair pada umumnya.
Melainkan di sini mengusung konsep business to business atau B2B.
Jadi memang nilai atau nominal transactionnya tidak terlihat secara real setiap.
Karena itu tadi, karena konsepnya business to business.
Nah, commitment agreement itu sebenarnya juga sudah mereka lakukan satu bulan, tepatnya pada 26 Mei 2018.
Jadi mereka lakukan komunikasi secara online.
Jadi buyer sedikitnya ada 320 buyer yang berasal dari 41 negara.
Mereka melakukan komunikasi, artinya mereka menyisir atau menargetkan kira-kira pasar wisata seperti apa sih yang diinginkan oleh negaranya atau individu atau kelompok dari negaranya.
Nah, dari itu dinamakan PSA atau Pre-Schedule Appointment.
Jadi kalau misalnya di travel fair pada umumnya.

Tentunya ada target dari penyelenggara. Seperti apa targetnya dan daerah mana saja yang dipromosikan?
Oke, potensi.
Atau daerah-daerah wisata mana saja yang dipromosikan?
dani tentunya ada target dari penyelenggara seperti apa targetnya dan daerah mana saja yang dipromosikan

Mengusung tema atau nama Bali and Beyond, tidak hanya Bali saja.
Jadi ada top 10 destinations, ada 10 destinasi unggulan yang ditawarkan oleh Asosiasi Biro Perjalanan.
Dan juga Pariwisata Bali atau Sita Bali dan juga bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata tentunya.
Kalau saya bisa sebutkan beberapa di antaranya pasti juga Anda sudah familiar seperti ada Danau Toba di Sumatera Utara.
Kemudian ada Mandalika, ada Candi Borobudur, ada Lombok, kemudian juga ada Morotai dan juga masih banyak lagi.
Nah, potential transaction yang ditargetkan yang terjadi selama pagelaran Bali and Beyond Travel Fair 2018 adalah nilainya sebesar 7,71 triliun rupiah.
Beberapa menit yang lalu juga sudah dilakukan.
Dan juga saat ini sampai dengan saat ini masih berlangsung press conference penutupan bahwa potential transaction itu diharapkan tentunya bisa terjadi antara commitment agreement lahir melalui commitment agreement.
Yang juga sudah dilakukan oleh para buyers dan juga sellers dalam beberapa hari penyelenggaraan Bali and Beyond Travel Fair.
Baik, terima kasih atas informasinya.